Di tepi selatan Brittany di Perancis, industri garam laut berkembang pesat.
Para petani garam meraup emas putih yang dipandang sebagai bahan masakan premium di kalangan kuliner dunia.
Garam laut dari dataran garam Guérande dipuji oleh banyak koki sebagai salah satu yang terbaik.
Garam ini dipanen dengan membiarkan air laut menguap di dalam lumpur yang kemudian disapu.
Garam telah dibudidayakan dengan metode yang sama di daerah ini sejak abad pertengahan.
Sebastian Faire menghabiskan puluhan tahun bekerja di kilang minyak di pantai Atlantik.
Ia meninggalkan bisnis minyak yang biasa disebut emas hitam untuk bisnis garam atau emas putih agar lebih dekat dengan alam.
Setiap tambak dapat menghasilkan lebih dari 1 ton garam dalam satu musim.
Bentuk garam yang paling mahal adalah bunga yang mengkristal di permukaan air.
Dengan harga 20 euro atau senilai Rp332.000 per kilogram dan diekspor ke lebih dari 60 negara di seluruh dunia.